Bandara Soekarno-Hatta memperketat pengawasan bagi warga negara Indonesia dan warga negara asing yang masuk dari luar negeri.
Pengetatan menyusul diumumkannya secara resmi masuknya varian baru COVID-19 B117 pada 2 Maret lalu.
Jalur khusus bagi penumpang kedatangan luar negeri disiapkan di Terminal 3 Soekarno-Hatta.
Mereka langsung diarahkan menuju bus yang telah disiapkan untuk melakukan karantina 5 kali 24 jam.
Selain syarat PCR bagi penumpang dari luar negeri yang berlaku 3 kali 24 jam sebelum keberangkatan, setelah tiba mereka akan tes swab ulang.
Ketahui ada dua pekerja migran Indonesia terdeteksi COVID-19 varian baru B1.
Mereka masuk ke Indonesia dari Arab Saudi pada 28 Januari lalu dan 31 Januari lalu.
Kepala Kantor Kesehatan Pelabuhan Bandara Soekarno-Hatta, Dharma Wali Handoko menegaskan,
Pengetatan sebenarnya sudah berlangsung sejak akhir.
Desember lalu. Namun penempatan karantina dipusatkan di satu tempat guna memudahkan monitoring.
Dan kemudian dari gugus tugas itu memberikan perubahan yang pada awalnya semua ditempatkan di hotel.
Sehingga pada keluar surat edaran gugus tugas nomor 8 itu kepada PMI, yaitu Pekerja Migran Indonesia.
Kepada mahasiswa serta masyarakat Indonesia yang bertugas ke luar negeri dengan dinas.
Itu harus ditempatkan di Wisma Karantina itu atau Wisma Pademangan.